Nah, berikutnya ini ada informasi yang lain, ada foto seorang bocah yang masih duduk di kelas 5 SD di Sampang, Madura, Jawa Timur yang menjadi viral di media sosial.
Ya, jadi foto ini itu memperlihatkan bocah bernama Fatah yang menggendong dan membawa adiknya yang masih balita untuk pergi ke sekolah.
Dan itu dilakukan karena tidak ada yang menjaga adik sang bocah tersebut.
Fata, bocah kelas 5 sekolah dasar ini harus bersekolah sambil merawat seorang balita yang merupakan adik sepupunya bernama Ristiani.
Foto Fata yang menggendong adiknya itu viral di media sosial.
Fata mengaku ia harus membawa adiknya karena tidak ada yang menjaga Ristiani di rumahnya.
Ibu Fata bekerja di sawah, sedangkan ayahnya merantau sebagai kuli bangunan.
Orang tua Fata menuturkan Ristiani memang sudah dititipkan ke keluarganya sejak masih kecil.
Fatah? Soalnya saya kerja ke sawah, ambil rumput buat sapi, ambil air gitu. Oh. Terus kedekatannya memang sama Fatah?
Iya, meskipun malam juga pulang ngaji gitu, kalau belum tidur ya nyamperin.
Kisah Fata ini viral di media sosial setelah guru kelasnya mengunggah di jejaring sosial Facebook.
Guru bernama Lydia ini mengaku ia kerap menemui siswa yang mengajak adiknya ke kelas dengan alasan orang tuanya bekerja di sawah maupun mencari air.
Setiap hari Fatah bawa adiknya, cuman kalau mungkin.
Di rumahnya ada orang tuanya, adiknya nggak dibawa.
Terus mungkin kalau ada kayak musim panen gitu ya, malah Fatah juga disuruh bantu ke sawah juga.
Terus nggak cuman Fata yang bawa adiknya, ada beberapa siswa juga bawa adiknya, bahkan lebih dari satu adiknya.
Dibawa semua ke sini.
Dibawa semua ke sini, duduk berjajar sama mbak-mbaknya ini, kakaknya.
Pihak sekolah sendiri tidak melarang.
Tindakan tersebut.
Jika dilarang, pihak sekolah khawatir banyak siswa yang absen tidak masuk sekolah.
Hanya saja, pihak sekolah meminta agar kehadiran balita di kelas tidak mengganggu aktivitas belajar siswa.
Kamaludin Harun, Sampang.